Kementerian Perdagangan Republik Indonesia melalui Direktorat Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional.
Menjalin kerjasama pengembangan usaha kecil dan menengah UKM ekspor.
Melalui program pembiayaan dan asuransi sebagai bentuk dukungan pemerintah.
Dengan Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia LPEI dan juga PT Asuransi ASEI Indonesia.
Sinergi ini diwujudkan dalam penandatanganan nota kesepahaman yang ditandatangani.
Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kemendag Didi Sumedi dengan Rinjani Tirtoso.
Direktur Eksekutif Lembaga Pembiayaan Ekspor Nasional (LPEI) dan Ari Suryanugraha.
Direktur Utama PT Asuransi AC Indonesia, Jumat siang di kawasan Jakarta Pusat.
Kerjasama ini meliputi fasilitas pembiayaan dan asuransi ekspor nasional.
Peningkatan kapasitas pelaku ekspor berupa jaminan jasa konsultasi.
Pelatihan, bimbingan, teknis, orientasi, diseminasi informasi dan pengembangan produk.
Promosi, serta pertukaran data informasi dalam rangka pengembangan ekspor.
Dirjen PEN Kemendag Didi Sumedi berharap.
Kesepakatan ini dapat mendorong para pelaku UKM meningkatkan daya saing ekspor mereka secara global.
Kita menyatukan kekuatan ya, jadi pasti manfaatnya akan terasa karena kita lebih bertenaga lah.
Kalau kira-kira kita bicara fisik ya.
Nah, dengan adanya kerjasama dengan baik AC dan juga dengan LPI.
Tentu kita ini akan membantu para UMK terutama ya dalam mendapatkan satu dari sisi pembiayaan dan juga dari proteksi.
Didi pun berharap para pelaku UKM tidak ragu memanfaatkan fasilitas ini.
Mari manfaatkan ekosistem yang sudah terbentuk ini untuk mereka bisa lebih giat lagi.
Menargetkan produk mereka untuk bisa go global.
Jadi dengan go global diharapkan nilai tambah bagi mereka dari sisi value tentunya akan lebih memberikan manfaat pada produsen eksportir UMK kita.
Rinjani Tirtoso selaku Direktur Eksekutif Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia mengatakan,
Saat ini LPEI tengah fokus pada peningkatan fungsi UKM dalam meningkatkan ekspor.
Mempunyai tugas sebagai penyedia pembiayaan, penjaminan.
Asuransi dan juga pembinaan.
Hal ini yang akan kita sinergikan.
Jadi dari Kementerian Perdagangan mereka juga mempunyai dinas-dinas seluruh Indonesia.
LPI tidak punya di seluruh tempat.
Tentunya itu jadi bisa menjaring para petani, para calon eksportir kita.
Sementara itu, Ari Surya Nugraha, Direktur Utama AC, mengatakan,
Saat ini AC siap mendorong pengembangan ekspor dari pelaku UKM.
Dengan memberikan perlindungan terhadap resiko ekspor.
Yang pertama adalah adanya pertumbuhan, ya, pertumbuhan ekspor.
Sehingga kalau ekspor tumbuh, sehingga bisnisnya asuransi ekspor akan tumbuh gitu ya.
Yang kedua yang kita pikirkan adalah bagaimana para eksportir itu.
Yang tadi Pak Didi sampaikan banyak itu kan UMK gitu.
Nah, ini yang menjadi fokus kita, bagaimana para UMK ini terproteksi oleh asuransi gitu.
Dengan adanya MOU ini diharapkan
Dapat mewujudkan kerjasama dan sinergi dalam rangka pengembangan UKM ekspor.
Melalui program pembiayaan.
Mengingat UKM adalah penyumbang surplus bagi neraca perdagangan.
Dan membantu pelaku UKM melakukan ekspor.
Sehingga dapat meningkatkan kinerja ekspor nasional Indonesia.